Menteri Agama Lukman Hakim Saifuddin angkat bicara. Lukman tidak melarang demonstrasi Front Pembela Islam di Mabes Polri.
Namun mengimbau agar FPI menghormati proses hukum dan tidak menyimpang dari undang-undang.
Menteri Agama menegaskan kementeriannya tidak dalam koridor mencampuri urusan hukum antara Polri dan FPI.
Posisi Kementerian Agama tentu bukan pada tempatnya untuk masuk wilayah hukum.
Karena itu adalah kewenangan dari aparat penegak hukum kita.
Kementerian Agama sebatas melakukan preventif, bagaimana agama digunakan betul-betul justru untuk menyatukan kita di tengah-tengah keragaman.
Karena setiap agama itu menyampaikan pesan yang sama, bagaimana agar setiap kita itu bisa tetap hidup rukun, damai, dan seterusnya.